Pur, lo jadi ikutan asuransi?
Gue belum tahu, Jack.
Tadi emak bilang sama gua, kagak usah ikut begitu-begituan.
Mendingan duitnya ditabung.
Ya udah, tinggal lu batalin aja asuransinya.
Ya lu jangan sakit lah.
Ntar kalau gue mati gimana?
Ya ampun, Jack.
Banyak semut.
Dalam rangka selamatan tempat pangkalan yang baru.
Gitu dong, sekali-kali gratis.
Ada tukang ojek cupu.
Banget dikasih dawet gratisan.
Cekat, cekat, cekat, cekakak.
Marah minta lagi.
Bapak pergi dulu ya.
Bapak mau ambil contoh kemasan rendang.
Tapi Bapak jangan lupa cek dulu itu warnanya.
Sesuai enggak sama pesanan kita?
Iya, Bapak.

Kagak jadi.
Geser 46, 46.
Itu udah empat.
Tahun ini si Neng Nia sekolah ya?
Memangnya umurnya sudah cukup?
Umurnya udah 6 tahun kurang.
Mau disekolahin di mana?
Cari SD negeri aja, Bu.
Biar biayanya nggak berat.
Bunga juga di sekolah negeri.
Biaya sekolahnya tidak seberapa.
Uang bimbingan belajar.
Belum lagi uang ekstrakurikuler.
Sama saja mahalnya.
Aku udah sampai di mie ayam nih.
Loh, kok nggak jadi?
Kok Axel bisa dadakan gitu sih?
Ada buku puisi kagak?
Yang bikin puisi ya?
Penyair juga, novel juga.
Kalau yang bikin puisi.

Ikutan asuransi.
Gue belum tahu, Jack.
Gak usah ikut begitu begituan.
Mendingan duitnya ditabung.
Ya udah, tinggal lu batalin aja asuransinya.
Ya lu jangan sakit lah.
Ntar kalau gue mati gimana?
Ya bini lu kawin lagi.
Bapak cari buku puisi buat siapa?
Buat anak SD, SMP, SMA beda-beda.
Kalau buat yang mau belajar puisi ada kagak?
Buku puisi karya Chairil Anwar.
Yang benar Anwar Fuady.
Chairil Anwar yang bikin puisi aku.
Berarti yang Anwar Fuady yang bikin puisi dia.
Pingin sama Bun Bun.
Tadi Nia mau pulang.
Sekarang udah pulang.
Mau ke Bun Bun lagi?
Nanti kalau udah ketemu sama Bun Bun.
Mau ketemu Bun Bun.
Halo Ani, jemput ke kantor. Sekarang. Oke.
Mau ke mana lu? Jemput Ani ke kantor dong.
Udah makannya? Belum, Jak. Bapak saya nggak mau makan, Jak.
Sakit? Enggak. Terus kalau nggak mau makan mau apa? Mau naik haji.
Mau ke rumah Pak Sopian. Kok Om yang jawab?
Ya udah, Nia aja yang jawab ya. Tapi kan Alianya udah nggak nanya.
Nia, ke rumah Bu Nurmalanya sama kali aja ya.
Balik ah.
Bur. Yang hijau.
Bur, yang hijau.
Lah, lu juga mau pulang, Bro?
Ya, tapi mau mampir ke toko elektronik dulu, nyari antena.
Gua kata juga beli, nyari.
Itu istilah Kasman.
Eh tante, baru mau nyariin tante.
Udah sore, besok aja mainnya.
Nggih, pulang yuk.
Kalau gitu mah ngapain kamu nanya atuh, Jak?
Babe udah ngopi belum?
Mau Surti bikinkan kopi ya, Be?
Kagak usah pakai gula.
Kan gua udah bilang, gua kepengen yang pahit.